Untuk pertama kalinya, Presiden Joko Widodo mengunjungi Kabupaten Pegunungan Arfak, Papua Barat.
Presiden Joko Widodo berjanji akan fokus pada pembangunan akses jalan dari Manokwari menuju Arfak dan pembangunan bandara.
Berikut laporan koresponden Nesya Megawati dari Pergunungan Arfak, Papua Barat.
Provinsi Papua dan juga Papua Barat merupakan lokasi pertama yang dikunjungi oleh Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Widodo pasca dilantik.
Ada sejumlah lokasi yang dikunjungi, di antaranya adalah Sorong, Wamena, Jayapura, dan juga Kabupaten Pegunungan Arfak, Papua Barat.
Ketika saat tiba pada hari Minggu 27 Oktober 2019 di Kabupaten Pegunungan Arfak, Presiden dan juga Ibu Negara disambut dengan tarian khas dari suku besar Pegunungan Arfak.
Ini adalah kali pertama bagi Presiden Jokowi dan juga Ibu Iriana untuk datang menginjakan kaki ke Kabupaten Pegunungan Arfak.
Sekaligus satu-satunya presiden yang telah mengunjungi pegunungan Arfak.
Saat bertemu dengan warga sekitar dan juga berbincang dengan warga, Presiden Joko Widodo menjanjikan sejumlah hal.
Yang pertama adalah pembangunan jalan, akses jalan dari Manokwari menuju Arfak.
Karena sejauh ini untuk waktu tempuh dari Manokwari menuju Arfak sekitar 4 hingga 5 jam dengan jalanan yang terjal dan juga bebatuan.
Selain itu, Presiden juga menjanjikan pembangunan bandara di Arfak.
Presiden menjanjikan pembangunan dua hal tersebut, akses jalan dan juga bandara, bisa ditempuh ataupun bisa diselesaikan dalam waktu 2 tahun.
Presiden Joko Widodo juga melihat bagaimana potensi dari pariwisata dengan alam yang begitu indah di Pegunungan Arfak ini.
Karena memang di Pegunungan Arfak memiliki dua danau, yaitu Danau Anggi Giji dan juga Danau Anggi Gida.
Yang disebut atau biasa dikenal oleh wilayah sekitar adalah danau laki-laki dan juga danau perempuan.
Di Kabupaten Pegunungan Arfak ada 4 suku besar dengan 10 distrik dan juga 162 kampung. Nesya Megawati.